Tolong kamu lakukan demi kebahagiaan Cherry dan demi keutuhan keluarga kita.
Demi Mama, Nisa akan lakuin itu semua. Tapi Mama harus sembuh. Mama harus kuat.
Karena Nisa butuh mama. Nisa gak mampu hadapin.
Apa saya bisa ketemu sama mama saya?
Tapi yang boleh masuk hanya satu orang ya.
Semoga keadaan mama membaik.
Semoga mama baik-baik aja.
Harus kuat ya.
Biar kita bisa pulang ke rumah lagi, Ma.
Yang penting sekarang mama harus kuat.
Mama harus sembuh.
Sumber kekuatan Nisa sekarang, Ma.
Tapi Mama tahu ini sangat berat untuk kamu, sayang.
Tapi tolong kamu lakukan demi kebahagiaan Cherry dan demi keutuhan keluarga kita.
Demi Mama, Nisa akan lakuin itu semua.
Tapi Mama harus sembuh.
Mama harus kuat.
Karena Nisa butuh mama.
Nisa gak mampu hadapin ini sendiri, Ma.
Kamu anak yang kuat.
Bisa. Kamu pasti bisa.
Baik, Bu, biar kami tangani.
Gimana aku mau tenang?
Dia berjuang antara ibu.
Selamatkanlah Mama Retno.
Aku gak mau kehilangan Mama Retno.
Dok. Maaf.
aku pengen pulang
Muhun.

Ma.
Aku.
Aku